Keinformasi selanjutnya, aksi unjuk rasa massa yang tergabung dalam mahasiswa West Papua.
Di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat, Jalan Medan Merdeka Selatan, Gambir, Jakarta Pusat.
Kamis siang berakhir ricuh.
Kericuhan ini terjadi saat massa yang tergabung dalam mahasiswa West Papua.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung Kedubes Amerika Serikat.
Gambir, Jakarta Pusat.
Kamis siang dibubarkan paksa polisi.
Sejumlah mahasiswa yang dianggap sebagai provokator langsung ditangkap aparat.
Upaya petugas menangkap belasan mahasiswa kembali berujung ricuh.
Hingga mengakibatkan kaca mobil dinas milik Polres Metro Jakarta Pusat pecah.
Selain tak mengantongi izin, pembubaran paksa aksi menuntut referendum Papua itu.
Juga dilakukan petugas lantaran kerumunan pendemo telah melanggar protokol kesehatan.
Yang rentan menimbulkan klaster baru penyebaran COVID-19.
Situasi yang sempat memanas.
Akhirnya mereda setelah 15 pengunjuk rasa ditangkap.
Dan langsung dibawa ke Polres Metro Jakarta Pusat.
Kami jelaskan ya bahwa saat ini di DKI Jakarta masih PPKM level 3.
Segala kegiatan yang berpotensi menimbulkan kerumunan itu adalah dilarang.
Artinya hari ini kami adalah dalam rangka menegakkan